Indonesia diperkirakan membelanjakan 25 triliun rupiah untuk bermain game pada 2020.
Namun dari pangsa pasar yang besar itu, jumlah game produk lokal sangat sedikit.
Nah, dari game lokal yang sedikit itu, Bandung menjadi penyumbang terbesar.
Bandung tak hanya menjadi kiblat industri kreatif di tanah air seperti fashion, musik, dan kuliner.
Namun Bandung juga merupakan kota dengan jumlah pengembang game terbanyak di Indonesia.
Sehingga bisa disebut sebagai kota game developer.
Penelitian LIPI, Kominfo, dan Asosiasi Game Indonesia atau AGI yang dirilis pada April 2021 lalu.
Menunjukkan terdapat 20 lebih game developer lokal dengan sekitar 1.500 orang yang terlibat.
Di Bandung terdapat Agate, game developer lokal terbesar.
Agate didirikan pada 2009 oleh 18 orang yang berasal dari satu kampus.
Kini Agate memiliki 250 pegawai dan setiap tahunnya memproduksi rata-rata 20 hingga 30 game.
Di masa pandemi, keuntungan Agate tetap meningkat dibandingkan 2019.
Dan tahun ini mereka menargetkan keuntungannya naik dua kali lipat.
Pada 2018, salah satu cita-cita Agate dalam membuat game tercapai.
Yaitu dengan merilis game konsol Valthirian Arc Heroes Ghost Story.
Game ini bisa dimainkan di Nintendo Switch dan PlayStation 4.
Dan kini mereka sedang menggarap game kelanjutannya.
Pada 2019, Agate meluncurkan mobile games berjudul Memories yang sudah diunduh lebih dari 1 juta kali.
Lalu pada 2020, Agate merilis mobile game lagi.
Kali ini berjudul Code Atma dan sudah hampir mencapai 1 juta unduhan.
Bagi Aga.
Ada beberapa keuntungan untuk membangun perusahaan game developer di Bandung.
Di antaranya dekat dengan banyak perguruan tinggi, biaya hidup yang relatif murah, dan jarak.
Opportunity yang biasanya besarnya datang di Jakarta.
Kalau misalnya kita basisnya di Jogja, itu jaraknya lumayan jauh.
Seminimal minimalnya kalau misalnya within satu hari mau bolak-balik gitu kan.
Harus dengan pesawat.
Tapi kalau di Bandung kan bisa dengan travel gitu kan.
Jadi kita pikir secara geografi udah cukup advantage lah di Bandung.
Game developer lainnya yang ada di Bandung.
Adalah digital happiness.
Seperti namanya, Digital Happiness bercita-cita untuk memberikan pengalaman yang membahagiakan secara digital.
Namun dengan cara menakut-nakuti karena game yang mereka kembangkan bergenre horor.
Di dunia game tanah air, DreadOut adalah game komputer yang sudah melegenda.
Di antaranya karena pada 2013, DreadOut menjadi game pertama di Indonesia.
Yang modal pengembangannya berasal dari penggalangan dana secara internasional atau crowdfunding.
2014, DreadOut merupakan game horror 3D pertama di Indonesia.
Lalu pada 2019, DreadOut menjadi game Indonesia pertama yang diadaptasi menjadi film.
Pada 2020, ketika DreadOut 2 dirilis, menjadi game Indonesia pertama yang berkolaborasi dengan produk fashion lokal.
Hal yang menarik lainnya dari penjualan DreadOut di seluruh dunia sebanyak

Urutan pemain terbanyaknya justru berasal dari negara Amerika.
Tiongkok, dan Rusia.
Selain DreadOut yang pertama dan kedua,
Digital Happiness memiliki strategi untuk fokus pada satu brand yang kemudian bisa terus berkembang.
Dan bisa diaplikasikan tidak terbatas hanya dalam game.
Digital Happiness beranggapan Kota Bandung mendukung ekosistem game developer.
Karena masyarakat yang dinamis, kreatif, dan kolaboratif.
Dekat dengan institusi yang lekat dengan teknologi, lekat dengan art dan desain gitu.
Jadi tetap akan jadi apa akan banyak muncul inovasi, inovasi, inovasi, kalau mungkin dari kami ya lebih berbasis teknologi gitu ya.
Sejak tahun 2008.
Bahkan pada masa pandemi.
Meski tumbuh 50 per tahun tanpa ada percepatan,
Dalam kurun waktu 10 tahun.
Karenanya, para pemangku kepentingan harus mendorong perusahaan-perusahaan game yang ada.
Sehingga dapat mengatrol industri game tanah air.
Pada 2020 lalu,
Diperkirakan pendapatan game developer di Indonesia.
Mencapai 6,5 juta dolar Amerika.
Kalau 6,5 juta dolar itu mungkin sekitar 100 miliaran gitu lah ya, kurang lebih.
Tapi orang Indonesia tuh tahun 2020 ngabisin sekitar 25 triliun rupiah buat main game.
Jadi, yang dihasilkan oleh industri dalam negeri.
Sama sekali nggak ada apa-apanya dibanding duit orang Indonesia yang keluar untuk main game dari luar negeri.
Hasil penelitian LIPI, Kominfo, dan AGI juga menunjukkan bahwa
Pangsa pasar video game di Indonesia berada di peringkat pertama di Asia Tenggara.
Dan berada di peringkat 16 dunia.
Sehingga upaya para game developer lokal untuk dapat menguasai pangsa pasar dalam negeri.
Masih membutuhkan banyak perjuangan.
Wilam Nasution, Sukirvan, Bandung, Jawa Barat.